Pada arus mudik Lebaran 2022.
Pemerintah mengantisipasi lonjakan mobilitas orang dan barang.
Yang dapat menyebabkan kemacetan di jalur transportasi darat.
Khususnya di jalan tol.
Adapun jalan tol yang perlu mendapat pengaturan khusus.
Adalah titik-titik atau daerah yang sering menimbulkan kemacetan.
Saat terjadi lonjakan arus lalu lintas.
Seperti titik jalur menyempit pada arus mudik dan arus balik.
Penyempitan di jalan tol umumnya berada di rest area.
Ataupun pada gerbang masuk dan keluar jalan tol.
Serta di lokasi saat terjadi laka lantas.
Sedangkan di jalan arteri.
Penyempitan yang kerap menimbulkan kemacetan.
Berada di sekitar pintu masuk keluar kawasan wisata.
Lokasi pasar tumpah.
Sekitar terjadinya laka lantas maupun kendaraan mogok atau rusak.
Selain memantau titik-titik rawan yang menimbulkan kemacetan,
Pemerintah juga mempersiapkan sejumlah strategi.
Untuk mengurai kepadatan selama arus mudik hingga arus balik Lebaran 2022.
Adapun strategi-strategi tersebut antara lain.
Pembatasan operasional angkutan barang.
Pemberlakuan sistem satu arah.
Serta pengaturan penundaan perjalanan menuju Pelabuhan Merak dan Pelabuhan Ciwandan.
Penerapan rekayasa lalu lintas ini.
Untuk mengantisipasi lonjakan mobilitas orang selama masa Lebaran 2022.
Yang diprediksi mencapai 123,8 juta orang untuk semua moda transportasi.
Selain itu, rekayasa lalu lintas diterapkan.
Untuk mengoptimalkan pergerakan lalu lintas.
Pada ruas jalan nasional.
Dan untuk memperlancar lalu lintas pada angkutan penyeberangan.
selama musim liburan lebaran dua ribu dua puluh tiga

berita terkini menunjukkan keadaan sejarah di jepang tahun dua ribu dua puluh tiga
Tahun ini untuk Lebaran ya khususnya, jumlah pemudik pada tahun 2023 ini diperkirakan akan melonjak menjadi 123 juta orang.
Bayangkan 123 juta orang itu mungkin sepertiga dari jumlah penduduk di Indonesia.
Dan tentu saja ini jauh lebih tinggi dari jumlah mudik tahun lalu dan juga tahun-tahun sebelumnya ketika masa COVID.
Nah, tentu semua ini memerlukan persiapan yang luar biasa.
Strategi yang.
Sangat berbeda dan tentu saja memastikan bahwa mudik Lebaran tahun ini harus berjalan dengan lancar, dengan aman.
Begitu pula arus balik.
Nah, untuk mengetahui apa apa saja yang dilakukan dan mungkin ya informasi apa saja yang perlu diperhatikan khusus bagi para pemudik tahun ini.
Saya sudah bersama Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi.
Halo Pak Budi, Pak Menhub, apa kabar?
Dan saat ini kita berada dalam ini rumah dinasnya ya.
Dan ini luar biasa cantiknya, bagusnya Pak Budi.
Biasanya kita ketemu kalau nggak di stasiun atau di studio, tapi kali ini di rumah dinas Pak Budi. Dan
Nah, ini sebelum kita masuk ke diskusinya, mungkin bisa cerita sedikit mengenai apa apa saja yang kita bisa lihat di sini.
Saya sebagai Menteri Perhubungan itu selalu menjalin hubungan dengan banyak negara.
Terutama Arab Saudi.
Kita tahu umroh, haji, kita sangat tergantung.
Nah, oleh karenanya saya bersahabat dengan Menteri Transportasi dan Menteri Haji.
Ini dari Menteri Haji dan itu dari Menteri Transportasi.
Transportasi Saudi Arabia.
Waktu kapan ini di?
Ini kira-kira 3 bulan yang lalu.
Tiga bulan yang lalu.
Jadi saya memastikan bahwa nanti Kertajati jadi tempat untuk haji dan oke, berhasil itu.
Tapi memang beberapa kali saya mengundang beliau ke Indonesia untuk melihat Indonesia, ya memang something different itu.
Jangan yang kamu bayangkan dulu gitu loh.
Jadi waktu saya undang di Bali, dia antusias sekali ya.
Dan responnya luar biasa.
Bahkan dia nanti mau investasi di sini.
Iya, mudah-mudahan ya harusnya investasi di Indonesia.
Apalagi karena kita mengirim begitu banyak ya jumlah jemaah haji ke.
Iya, luar biasa.
Kita justru yang memberikan mereka income.
Tidak bisa.
Pak Budi, ayo di belakang ini.
Ini tertarik ini karena merupakan kendaraan pertama.
Ini saya lihat Nabi Nuh dengan.
Binuh ini saat saya bertugas di Surabaya ada pelukis wanita.
Saya begitu salut ya.
Jadi saya pikir ini Indonesia sekali gitu ya.
Nabi Nuh yang kita kenal dalam sejarah saja.
Tapi digambarkan secara impresif.
Ini kalau dalam lukisan namanya hiperrealis.
Dan menurut saya ini cocok sekali nih buat Pak Budi.
Karena ini transportasinya dengan perahunya ini.
Yang luar biasa bisa menyelamatkan seluruh satwa yang ada di bumi ini.
Itu ada dengan Pak Jokowi?
Saya bersama Pak Jokowi.
bersama pak joko itu di jogja
Di Jogja pada saat itu Pak Presiden meresmikan Bandara YIA ya.
Jadi kami bertiga dengan Sultan.
Jadi kalau dilihat masih pakai masker.
Masih pakai shield juga.
Shield juga gitu ya.
Jadi Pak Presiden itu luar biasa.
Saat-saat COVID pun tidak berhenti gitu.
nah pak budi ini sejak tahun dua ribu enam belas ya sudah ikut pak joko winan

Nah, ini tentu saja kita dalam semangat Lebaran.
Seorang menteri perhubungan bisa mudik nggak atau terlalu sibuk?
Saya selalu minta maaf dan bernegosiasi dengan istri dan anak saya satu gitu.
Dedi itu nanti Semaja Muji itu dari Cirebon.
nanti semuanya jaya muci itu dari cerbon
Semarang, mungkin Solo, mungkin di Merak gitu. Jadi saya belum bisa memastikan di mana itu.
Pernah satu kali di Cirebon, pernah satu kali itu di Semarang. Tapi karena kami keluarga kecil.
Maka kami mobile gitu ya. Jadi bisa menetapkan tempat. Yang penting sholat sama-sama. Setelah itu.
Ya sungkeman ya orang Jawa ya. Setelah itu.
Orang tua di mana sekarang? Sungkeman ke orang tua juga bagaimana, masih ada? Oh, nggak ada.
Sudah tidak ada. Tapi asal di ini ya, Palembang kalau tidak salah.
Orang tua saya di Palembang, orang tua istri saya di Solo. Dulu waktu masih ada bolak-balik.
Tapi sejak menteri ya kami sendiri setelah hari keberapa baru ke sana.
Jadi anak istri saya kooperatif, jadi mereka berdua ikut saya ada di mana. Sholat saja.
Setelah itu biasanya saya terbang lagi ke Jakarta. Terus karena kan ada kegiatan ke Jakarta.
Kaliadem dan sebagainya, mesti dilihat orang mau liburan, dilihat. Tapi asik juga.
Asik juga. Tapi sekarang masih wait and see kira-kira di mana nanti.
Wait and see, wait and see. Wait and see ya. Macam hari ini yang seru di Merak, bisa aja di Merak gitu ya.
Tapi juga saya udah say sorry gitu, bisa saja kita nggak Lebaran sama-sama gitu loh.
Jadi Ya, pahamlah. Pada saat ini justru kehadiran seorang menteri perhubungan itu sangat-sangat dibutuhkan.
Jumlah mobilitas yang begitu banyak. Nah, Pak Budi, seperti kita ketahui.
Ini kalau kita lihat dari jumlah, ini luar biasa kan, 123 juta dan ini dari Sabang sampai Merauke.
Coba mungkin persiapannya, khusus karena ini kita untuk pertama kali setelah COVID lah kira-kira dengan jumlah seperti ini.
Sejauh mana persiapannya, apa yang berbeda dari tahun-tahun sebelumnya, khususnya ketika pada saat COVID?
Dan bagaimana ini mengatur jumlah lalu lintas dan nanti arus mudik yang diperkirakan.
Juga tidak kalah jumlahnya.
Kalau Pak Presiden selalu simple word gitu ya, gimana mudik itu nyaman, simple word.
Tapi gesturnya mengharap kita harus kerja keras.
Nah, oleh karenanya saya sejak tahun lalu itu juga sudah 86 juta ya.
Kita ada pelajaran-pelajaran yang katakanlah bermanfaat untuk kita improve sekarang.
Dari pelajaran itu lalu kami 3 bulan yang lalu melakukan survei.
Survei seperti survei Pilpres, jadi profesional kita lakukan.
Survei dilakukan oleh teman teman yang juga biasa mensurvey pilpres.
Ya kalau.
Dan ini angkanya akurat lah misalnya.
Ya, relatif akurat. Kalau seperti itu kan respondennya juga ribuan.
Terus kita pakai metode yang benar. Ini kita ada Badan Kebijakan Transportasi yang melakukan itu.
Teman-teman sudah melakukan beberapa tahun. Tahun lalu relatif akurat ya.
Jadi kita temukan 85 lewat 86.
Juta. Ya, tahun.
Dan memang luar biasa. Tahun lalu pun sebenarnya saya deg-degan gitu ya, apakah itu bisa dilakukan.
Nah, sekarang 127 juta.
Jadi saya 2 minggu ini roadshow ke beberapa kantor.
Ke Kakor Lantas, ya, ke Menteri PU, ke Bapak Mentro PMK.
Untuk bagaimana riset ini kita letakkan pada policy yang akan kita laksanakan nanti.
Kan kami leading sector.
Untuk menentukan policy.
Walau nanti di lapangan Kakor Lantas yang melaksanakan ya.
Nah, hasilnya ya ini lebih optimis lah ya.
Jadi saat ratas Pak Presiden diminta saya laporan.
Kapolri diminta laporan.
Lalu saya sampaikan, Pak, maaf ini bukan memberikan suatu angka yang mustahil.
Tapi.
Catatan kita dari survei itu.
Pak, liburnya ditambah satu hari dong.
Jangan satu hari, 2 hari.
Jadi majulah ke tanggal 19.
Bisa dibayangkan Mbak Desi.
Nah, saya sudah melihat bahwa Kakor Lantas itu nervous ya dengan 2 hari.
Dalam arahan presiden itu.
Sudah 2 hari menjadi 4 hari.
Itu pun kami selalu mengcampaign.
Bagaimana kegiatan-kegiatan mudik itu lebih awal.
Dan alhamdulillah berhasil ya.
Saya sangat mengapresiasi upaya-upaya Polri.
Begitu proaktif, begitu terbuka.
Dan memberikan kesempatan kita mengarahkan.
Karena bukan di sini.
Kita lihat tidak ada ego sektoral.
Jadi sudah mulai ya arus mudik. Sudah mulai.
Tanggal 17 nanti lebih akan masuk ke puncaknya.
Itu udah benar-benar.
Mepet banget gitu ya.
Nah, kami dengan Pak Menteri PONK.
Dan juga kepolisian sudah mengadakan rapat.
Semua KL menjelaskan.
Ya tentu Kapolri dulu, saya, Menteri PMK, Menteri Kesehatan, Pertamina.
Bahkan waktu itu kita hadirin juga Basarnas.
Untuk adanya kemungkinan ada apa-apa.
Dan juga.
Untuk berkaitan dengan itu.
Saya sangat mengapresiasi upaya-upaya Polri.
Begitu proaktif, begitu terbuka.
Dan memberikan kesempatan kita mengarahkan.
Karena bukan di sini kita lihat tidak ada ego sektoral.
Jadi polisi welcome, TNI juga mendukung.
Kementerian PU berjibaku ya.
Dan pendek kata, kita memang melihat bahwa effort ini sejalan dengan apa yang dicatat oleh Pak Presiden.
Apa yang harus di-improve?
Ya, di Merak itu kita punya pengalaman yang kurang baik.
Karena jumlah pelabuhan tidak sesuai dengan jumlah kapasitas.
Kapasitasnya tidak sesuai dengan volume yang datang.
Dan alhamdulillah sudah ditambah ada di, namanya Ciwandan ya, empat pelabuhan.
Sehingga kalau saya dalam teknis itu namanya VC ratio.
Jadi ada volume yang akan melewati satu kapasitas tertentu.
Nah, ini kemarin kita rapat sudah 0,5.
Karena pada saat.
Kita tidak memprediksi kan hari-hari terakhir si pemudik itu akan berangkat hari ini, besok, atau bersama-sama.
Jadi kampanye ini kita jalankan.
Nah, dari empiris itu volumenya sedemikian, kapasitasnya sudah demikian.
Nah, ini juga bukan kita hitung di Merak, tetapi juga di Cipali.
Tapi Mbak Desi yang.
Kita pikirkan bukan Jawa saja.
Walaupun memang mayoritas Mayoritas Jaya.
Jawa itu signifikan banget.
Jadi selama Lebaran ini ya saya keliling di sini dengan Pak Kapolri.
Dan banyak bottlenecknya kan di sini.
Kalau bicara bottleneck, ada beberapa titik yang
Bottleneck satu saya sudah sebutin di Merak.
Yang kedua itu di Cipali.
Bayangkan Mbak, ada 4 jalur.
Di Cipali itu jadi dua jalur.
Beruntung kita bisa empat jalur.
Pak Menteri PUPR membangun ada 3 jalur dan 4 jalur.
Kemarin mungkin dengar kan, teman-teman dari Cipularang marah.
Karena nggak masuk.
Sudah terlanjur kita one way.
Nah, saya harus cerita juga.
Effort Menteri PU itu baik sekali.
Jadi selain ini selesai.
Cisendawu juga akan fungsional.
Mestinya tanggal 5.
Tapi mungkin mundur 18.
Kapasitas dari Cipali ini.
Tidak kuat untuk menambah.
Nah, dalam kesempatan ini justru saya.
Menghimbau ya kepada masyarakat.
Yang dari Cisumdawu.
Itu akan kita batasi.
Operasi hanya jam 8 sampai jam 3.
Dan operasinya bisa buka tutup.
Jadi teman-teman saudara-saudara yang dari Bandung.
Mau ke Cirebon.
Pergilah jam 8 sampai jam 3.
Nah, informasi ini harus betul-betul disampaikan. Kan.
Sampai tadi pagi saya juga harus.
Jelaskan Pak Kakor Lantas.
Pak, informasikan yang clear.
Jangan orang overestimate ya.
Harus kita manage dengan baik gitu ya.
Mungkin tahun depan akan lain.
Karena kita lebih siap dengan.
Jalan tol Cipali yang.
Lebih banyak jalurnya.
Jadi saya menghimbau ya masyarakat.
Jadi lebih awal lah kalau gitu ya, hati-hatilah.
Tapi ini kan bukan saja mudik.
Justru arus balik juga nanti sama ini.
Bagaimana, apa yang diantisipasi?
Kira-kira idealnya itu.
Dari tanggal berapa ke tanggal berapa?
Supaya lebih mudah lah.
Supaya tidak terjadi kemacetan.
Lain mudik balik ya.
Itu ke arah Jawa.
Volume yang banyak.
Dari Jawa Timur.
Dari Jawa Barat.
Mereka akan sama-sama.
Puncaknya kita perkirakan 25.
Tapi bisa juga tanggal 1. Nah,
Ini kalau dari segi jumlah.
Ini bagaimana Pak Budi?
Ada survei apakah berkurang dari 123 juta?
Atau justru lebih tinggi?
Biasanya kan kalau mudik balik.
Ada yang dibawa gitu.
Ada dua yang harus saya katakan.
Saya berharap sih.
Saya selalu bicara.
Dan teman-teman media itu sangat kooperatif.
Kalau bisa nggak usah mudik dong.
Di Jakarta saja.
Atau di Jabotabek.
Gak usah ke mana-mana gitu.
Kami 1-2 hari ini akan melakukan survei.
Tapi mungkin untuk internal aja.
Untuk mengukur apakah.
Kami mendoakan agar.
Memang relatif panjang biasanya.
Jadi anak-anak kan.
Kalau sampai kampung.
25, 26 itu puncak.
Atau tanggal 1.
Pada saat hari buruh.
Nah, oleh karenanya.
Crucialnya itu di Cipali lagi.
Bagus-bagus ini waktu saya pergi ke.
Rest areanya justru jadi tujuan wisata sendiri itu.
Berpikir yang cerdas.
Untuk balik ke Jakarta.
Saya mencoba minta.
Selain rest area sudah ditambah.
Sistemnya lebih bagus.
Waktunya lebih pendek. Saya
Dengan sedikit bergurau.
Habis mudik itu kan.
Enaknya kita jalan-jalan ya. Iya, piknik.
Dari Semarang itu.
Ada endok asinnya gitu ya.
Ada juga Cirebon.
Di situ makanan enak sekali.
Jadi saya juga menganjurkan kami nanti lewat.
Di situ ada makanan apa saja.
Kami juga minta.
Makanan yang kecil, apa.
Kalau nggak ke restoran ya.
Jadi itu jadi alternatif.
Karena itu biasanya beberapa tahun ini.
Memang tidak terjadi ya.
Mereka sudah menempuh.
Sampai ke titik Cipali.
Itu kira-kira 8 jam.
Yang mudik ini.
Lakukan dengan cerdas lah.
Kalau bisa mundur tanggal 2.
Atau tanggal 27.
Itu nggak di.
Kecuali mungkin ASN harus tepat waktu.
Kembali ke kantor.
Nah, oleh karenanya.
Tapi volumenya tertentu.
Budi ini kan sudah menjadi.
Menteri Perhubungan selama 7 tahunan. Saya lihat ini yang.
Baik darat, laut, udara.
Ini kan merupakan fokus lah.
Dan khususnya pada momen-momen yang krusial.
Dan juga saat saat liburan lainnya ya.
Dalam beberapa tahun ini apa?
Dari segi modusnya.
Apakah itu kapalnya?
Dan juga tentu saja.
Jalur darat, transportasi.
Dan apakah ada perubahan kebiasaan?
Yang sekarang sudah mulai dianut.
Kenapa banyak sekali yang ingin mudik?
Karena udah selama 3 tahun kan.
Mungkin harus mengerem diri ya.
Harusnya dipahami sebagai.
Dan secara ekonomis pun.
Jadinya orang nabung.
Sudah punya uang cukup.
Atau kegiatan ekonomi itu.
Mudik ini sangat potensi.
Dari segi ekonomi juga membagi.
Dicanangkan Pak Presiden.
Diterjemahkan dengan banyak pembangunan ya.
Pembangunan jalan tol.
Tahu nggak berapa kilometer sejak Pak?
Jalan tol itu.
Pak Menteri PUPR, tapi sudah ribuan kilometer.
Mindset atau kehendak.
Lihat dari atas.
Tapi lebih banyak apa? Lebih banyak kendaraan pribadi.
Motor, atau apakah dengan
Nomor satu ya kendaraan pribadi. Masih.
Yang harus dipahami juga.
Jadi kendaraan mobil.
Berulang kali kami sampaikan.
Jangan naik motor.
Bahkan motornya itu diangkut.
Diangkut pakai truk.
Supaya nanti naik bis sampai sana ketemu.
Motornya lagi ada.
Tapi sekali lagi.
Kalau sekarang masih ada di Jakarta.
Di Jakarta aja naik motor.
Saya baru baca berita tadi.
Mereka yang naik motor.
Kalau ke Jakarta sampai Semarang.
itu kan delapan jam
Saya juga terima kasih dengan media.
Untuk memberikan catatan.
Bagi Polri karena ini luar biasa.
Tapi susah loh untuk menghilangkan ini.
Karena pertama ya motor itu paling.
Dan juga kebanyakan orang Indonesia memang punya motor.
Apalagi jumlah mobil kan apa?
Dari segi harga dan lain sebagainya.
Ini sebenarnya kan kalau kita.
Kereta api kita kan sekarang sudah bagus.
Saya tuh ingat kalau dulu.
Misalnya kalau meliput mudik itu.
Yang kapalnya sampai oleng.
Kereta api, orang berkerumunan di atas.
Dan lain sebagainya.
Ada nggak yang menarik dari segi safety?
Selama tahun tahun ini.
Apakah dari segi keamanan dan juga.
Ketertiban di jalanan dan berlalu lintas.
Itu ada perbaikan.
Kalau Mbak Desi.
Mungkin 3 tahun yang lalu.
Selalu ada foto.
Nggak pakai baju dan sebagainya.
Mereka harus pergi.
Tapi volumenya tertentu.
Nah, kami Kementerian Perhubungan.
Lalu apa yang kita lakukan?
Kita menambah jumlah.
Menugaskan kapal-kapal negara.
Untuk ke sana.
Dan Dialih fungsikan. Jadi alih fungsikan ya.
Jurusan juga gitu.
Yang tadinya di Indonesia bagian timur.
Kan relatif banyak yang.
Jadi tidak Natal gitu. Kalau Natal mereka
Pindah ke sini.
Juga kita dedikasi sana.
Walau juga tidak sederhana.
Tapi mungkin tahun ini.
Karena tahun kemarin sudah berhasil.
Kita tidak menemukan satu jumlah.
Yang melampaui kapasitas.
Jadi lebih bagus ya sekarang, lebih tertib Lebih bagus, lebih bagus. Sudah dari tahun.
Tapi 4 tahun yang lalu itu problem.
Kalau bicara VSV juga.
Satu problem bagi kita adalah.
Volumenya tertentu.
Apalagi setelah COVID.
Kan jumlah ini pesawatnya kan juga.
Sangat berkurang ya dibanding sebelumnya.
Pesawat itu tadinya 650.
enam ratus lima puluh sekarang mungkin baru sampai tiga ratus lima puluh
Pesawat itu fit.
Nah, untuk feed seperti apa?
Dia itu direm cek.
Dicek apakah dia layak terbang.
Dan dilakukan lebih awal.
Supaya pada saat.
Dan kita juga untuk meningkatkan volume.
Lebih pagi, lebih malam.
Sehingga kalau pesawat yang tadinya.
Penerbangan bisa jadi 6.
Keliling sehingga itu.
Tapi dengan remcat tadi lebih baik.
Jadi safety itu memang.
Harus kita tingkatkan.
Kereta api juga demikian.
Tapi sumber kecelakaan selama ini apa ya biasanya?
Ya, apalagi dengan ini.
Apakah masih ya?
Kecelakaan lalu lintas karena.
Atau karena bottleneck dan lain sebagainya.
Pertanyaan yang baik.
Kecelakaan paling banyak itu.
Jadi mereka jalan dari sini.
Sampailah di Solo.
Jogja atau Semarang.
Lalu mau liburan dari situ.
Nggak di ramcheck.
Bukan tidak direm cek.
Ini kan banyak Kopaja.
Yang sudah tidak berfungsi.
Beli sama orang sana gitu. Langsung dipakai lah gitu.
Jadi tidak layak.
Tidak semua Pemda bisa melakukan rem cek.
Tapi kami sudah mengimbau.
Kewajiban melakukan rem cek.
Saya sampaikan dengan.
Berarti kan jumlah personilnya.
Tahun ini yang dilibatkan.
Untuk mengurus ini semua.
Ada berapa ya kira-kira?
Di daerah Magelang itu.
Ya udah kita suruh pulang. Oh iya? Ya, suruh pulang.
Diprotes sama penumpangnya, kita mau wisata.
Nah, waktu itu.
Kita sediain bis yang lain.
Tapi itu pelajaran yang baik.
Supaya lain kali.
Nah, kecelakaan nomor 2 itu motor.
Yalah, pastilah.
Itu luar biasa.
Jadi jumlahnya banyak.
Kalau bis kan banyak karena.
Sekali punya kecelakaan itu 30 orang ya. Ya, bisa banyak yang luka.
Kalau ini satu-satu. Jadi.
Nah, angkanya itu membaik.
Tahun ke tahun membaik.
Himbauan kita tentang motor dan.
Didengar dengan kehati-hatian.
Bisa diulang lagi mungkin khusus untuk yang
Yang wisata ini supaya mengurangi. Jadi.
Perusahaan yang baik.
Suruh naik bis.
Dia nggak tahu tikungannya seperti apa gitu.
Jadi memang kita menghimbau banget itu.
Membuat kereta bukan di Jawa.
Beberapa minggu yang lalu.
Makassar ke Parepare.
Jadi kita sudah menapak.
Pada satu setting.
Transportasi massal itu.
Menjadi satu keharusan.
Menhub bagaimana melihat kondisi.
Dari misalnya tadi.
Apalagi kan nanti dengan ada kereta api.
Yang sudah istilahnya sangat modern.
Dengan seperti jauh lebih nyaman.
Daripada naik pesawat misalnya.
Ini kita ada.
Ada kemajuan yang bisa kita.
Juga. Berkaitan dengan kereta api itu.
Bahkan sekarang ini.
Ada modus ya, mereka nggak mau.
Jadi kereta api.
Sangat nyaman sekali. Gitu.
Nah, oleh karenanya.
Kereta api ini sangat diminati.
Kita punya rel itu.
Jumlah rolling stocknya juga.
Sayang ya sebenarnya ini masih banyak yang.
Kebanyakan masih peninggalan.
Itu banyak, sudah ada yang baru sejak Pak Jokowi.
Ini ada penambahan ya? Di Garut.
Jadi dulu itu.
Kalau kita sekolah dulu.
Kereta api adu banteng.
Jadi pada saat lalai.
Nah, sekarang itu.
Pemerintah Jokowi sudah membuat.
Semuanya itu dua jalur.
Dua jalur itu.
Mempunyai satu implikasi yang baik.
Satu, kecepatan naik.
Yang ketiga adalah.
Orang yang naik lebih convenient.
Karena tidak ada rasa takut ya.
Improve dari kereta api.
Kapasitasnya belum maksimal.
Kereta api dengan kecepatan cepat.
Sekarang akan di Jakarta Bandung.
Sebagainya. Tapi sebenarnya.
Buat pulau seperti Jawa ini kan bagus ya.
Harusnya kita lebih.
Semuanya berbasis kereta api.
Sehingga kita tidak terlalu tergantung.
Daripada mobil pribadi ya.
Sedikit cerita aja.
Kereta bukan di Jawa.
Beberapa minggu yang lalu.
Makassar ke Parepare.
Jadi kita sudah menapak.
Pada satu setting.
Transportasi massal itu.
Menjadi satu keharusan.
Nah, kemarin sudah jalan.
Ya belum terlalu. Ya, nanti kalau ada IKN mungkin akan ada khusus. Ya, IKN.
Dari Balikpapan menuju IKN.
Dan kereta yang di sana.
Mungkin lebih inovatif.
Karena kita akan gunakan kereta listrik.
Dalam bahasa teknis.
Jadi ini satu kereta.
Yang dia kayak tram.
Cuma satu-satu bis.
Jarak satu kereta.
Dengan kereta lainnya pendek.
Sehingga orang tidak bosan untuk menunggu.
Nah, itu kita lakukan.
Tapi dalam desain.
Jadi IKN itu adalah satu.
Satu tempat kami.
Dari Kementerian Perhubungan.
Jadi semua harus berbasis.
Ya pokoknya harus ramah lingkungan.
Tapi sebenarnya nanti harus seluruh Indonesia.
Karena di sini.
Masalah perubahan iklim.
dan lain sebagainya
Kita juga punya target mengurangi emisi.
Sampai nol pada tahun 2000.
Ini bagaimana kita transisi.
Untuk EV ini.
Ke kendaraan listrik.
Dan juga yang kendaraan berbasis baterai, Pak Menhub.
Pemerintah bisa kira kira mencapai target ini?
Nah, Indonesia ini.
Itu memiliki arti tersendiri.
Produsen punya preferensi.
Mobil itu di Indonesia.
Karena kita lebih dari 1 juta.
Beberapa inisiatif yang dilakukan oleh.
Bersama Pak Presiden.
Pabrikan EV itu.
Ada di Indonesia.
Katakan Hyundai sudah ada di sini.
Lalu dari RRC.
Menjadi target kami juga.
Sebagai kementerian. Apa persisnya targetnya?
Karena ini kan harus ada perubahan mindset.
Dan juga perubahan.
Inilah infrastruktur dan lain sebagainya.
Tidak mudah kan saat ini.
Untuk Jadi memang EV.
Orang menggunakan EV?
Secara ekonomis masih mahal.
Ini kan harus dimulai.
Untuk membuat roadmap.
Kurun waktu berapa lama.
Nggak gampang nih.
Karena ada perlawanan dalam.
Yang menggunakan bahan bakar.
Mereka sudah invest di sini.
Kalau motor mungkin masih bisa di.
Dari. Jadi pertanyaan yang baik.
Karena paling banyak juga kan yang penggunaannya.
Penggunaan bahan bakar itu.
Paling banyak di kendaraan.
Paling banyak di motor.
Harganya relatif lebih murah.
Tapi saya diskusi.
Dengan Pak Menteri ESDM.
Yang harus disubsidi itu.
Dibangun di sini.
Itu kan nambah jumlah kendaraan.
Jumlah motornya akan sama.
Tapi lebih ramah.
Lingkungan. Nah, ini ada hitung hitungannya.
Kira-kira ada target tahun 2030.
Harusnya semua motor sudah bisa dikonversi dong.
Kalau motor insya Allah.
Jadi sama Menteri SDM.
Vespa Vespa yang lama itu kita pakai.
Jadi saya lihat Pak Budi ada punya Vespa listrik ya. Vespa listrik.
Nah, konversi ini bagus.
Jadi menurut catatan.
Menarik ya, Mbak Desi.
Subsidi itu kan.
Pemerintah keluar uang.
Kalau tidak salah 7 juta ya.
Terus dilawankan dengan.
Subsidi bahan bakar.
Itu payback period-nya 3 tahun.
Jadi 3 tahun.
Subsidi itu akan balik dengan.
EV ini digunakan gitu.
Jadi sangat menarik.
Dan ini ada menciptakan.
Ini lagi bisnis model lagi.
Dengan harus ada baterainya kan.
Berarti jadi baterainya juga harus dibuat.
Beruntung kita punya.
Ini pertarungan ini.
Jadi kemarin saya bahas dengan.
Teman-teman di kementerian yang lain.
Kehendak untuk menjadi.
Memiliki suatu format.
Bisnis yang lebih mudah.
Kita nggak mau.
ASEAN itu jadi satu.
Jadi roadmap itu di.
Menggunakan, tapi kan kita juga siap dengan untuk berkompetisi.
Car terminal itu sudah cukup baik ya.
Yang penting iklim usahanya juga akan dipermudah.
Izin dan lain sebagainya.
Ini biasanya kan yang menjadi.
Buat investor datang ke Indonesia.
Karena banyak sekali.
Dari segi urus perizinan dan lain sebagainya. Tapi kalau saya lihat kan dengan jumlah.
Kita yang mudik 123 juta.
Sebenarnya kan kita bisa bikin pasar domestik.
Sendiri, Pak Budi.
Kita nggak harus terlalu khawatir lah.
Ya, saya harus katakan.
Bahwa pasar domestik kita itu luar biasa.
Menginisiasi bus listrik.
Kemarin di G20.
Sudah ada bis listrik.
Yang buatan Inka.
Mindset atau meletakkan dasar-dasar tentang EV ini.
Menggunakan EV ini saya lihat.
Di pemerintah contohnya.
Ini kan harusnya dimulai dari.
Pemerintah sendiri dulu sebagai role model.
Mobilnya jangan yang besar-besar yang.
Inilah, tapi harus mobil elektrik, kemudian ASN, kemudian ya semuanya. Ini kapan kira-kira? Saya
Jangan hanya di IKN saja, tapi Nggak sombong nih. Kementerian sana lah kementerian yang pertama.
Kadang menggunakan EV. Sehari-hari saya menggunakan EV yang relatif kecil, tapi enak gitu Ya, nyaman. Nyaman.
Nah, sekarang ini jujur ya, belum kementerian mau menggunakan EV. Nah, mestinya sama sama.
Seperti yang disampaikan Ya, harus mulai dari role model. Role model dari government, ya. Government, lalu yang kedua.
Menggunakan angkutan publik yang EV, karena kalau taksi kan kita bisa gunakan untuk menggunakan EV.
Bus juga gitu.
Terus motor. Iya. Nah, kalau sudah mulai dari situ kan jumlahnya lumayan. Nah, Karena gini, ada juga masalah charging.
Station. Ya. Charging station kalau jumlahnya itu memadai, maka harga OPEX daripada kegiatan.
EV ini menjadi lebih rendah. Kemarin saya diskusi ya dengan.
Menteri Transportasi Singapura. Mereka kan belum mulai. Gimana kamu lakukan?
Saya bilang, ya kami lagi berusaha, mudah-mudahan Singapura juga bantu kita support untuk beli.
Dari tempat kita. Saya bilang, nanti kita subsidi. Dia kaget, wah subsidi. Tapi sebenarnya subsidi ini.
Lazim dilakukan. Jadi Pak Presiden bahkan ngomong, jangan takut-takut memberikan subsidi.
Karena dengan adanya subsidi maka volume dari EV-nya banyak.
Saya bilang nanti kami kan punya pengendara motor banyak.
Supaya nilainya lebih ekonomis, capex-nya itu kita potong dengan menjual baterai.
Jadi katakanlah motor itu 20 juta, baterainya bisa 6 juta sendiri.
Jadi bisa sewa kan.
Taruh di situ, masuk gitu, ganti lagi gitu.
Tapi kan itu kuncinya harus ada ekosistem.
Taruhlah misalnya 5 tahun dari sekarang ini rata-rata motor yang dimiliki itu kan adalah dari listrik.
Nah, perjalanan ke mudiknya kan lumayan cukup jauh, berarti kan harus ada charging station di mana-mana.
baterainya kan.
Jadi memang kalau saya harus jujur, mudik kali ini belum terlalu banyak EV.
Ya, karena populasinya itu harus kita manage dari mulai kota besar.
Dengan populasi charging station yang lebih banyak.
Mulai dari kota-kota besar. Kota-kota besar.
Baru kita bergerak ke kota yang lebih kecil.
Tapi sekarang Pertamina, PLN.
Sudah menyediakan itu.
Walaupun kan itu takes time, ya kan.
Jadi kalau nanti charging stationnya itu berupa swap, sewa gitu, dia berhenti, kasih, ambil lagi, langsung jalan lagi.
Tapi ini menarik kalau Pak Menhub sekarang sudah punya, udah pakai mobil listrik, harus berlomba-lomba ini antara para menteri dan.
Menteri menteri yang lain pakai dong.
Kalau enggak, kita kan semua bilang loh, yang pemerintahnya saja mereka nggak pakai, apa.

Nah, di sini menurut saya itu penting ya.
Kalau tidak susah itu untuk mencapai target 2035 untuk EV.
Tapi anggaran khusus untuk tahun ini apakah ada ini beda perbedaan dengan COVID dan kira-kira difokuskan untuk apa kali ini?
Karena beberapa tahun yang lalu kan dari focusing.
Anggaran Kementerian Perhubungan malah turun.
Karena banyak dipindahkan ke kesehatan.
Tapi semua itu kan bisa disiasati.
Di tengah kita turun anggaran, ya saya mantan orang korporasi, jadi ya udah ngapain mesti beli.
Ya, jadi sekarang leasing.
Daripada kita mesti beli keluar anggaran satu tahun, di stretching menjadi 5 tahun.
Jadi kantor itu juga tidak memiliki risiko yang besar terhadap itu kan.
Kalau rusak ya kembaliin misalnya gitu.
Daripada ada depresiasinya juga kan nanti kalau punya sendiri.
Jadi apa apa saja yang di leasing?
Yang sudah sekarang ini baru mobil.
Terus beberapa motor.
Terus kita sudah menginisiasi bus listrik.
Kemarin di G20 sudah ada bis listrik yang buatan Inka.
Nah, sekarang ini saatnya kami mencoba untuk menginvite lah.
Kan kalau bikin pabrik itu ada, sekali lagi saya katakan, skala ekonomi.
Nggak mungkin bangun pabrik yang jumlahnya untuk 100.
Dia mesti 500 ribu atau 100 ribu atau besar lagi.
Nah, oleh karenanya ini ada teman-teman yang ke Hannover punya inisiatif membuat.
Kendaraan listrik, saya sarankan.
Eh, kalian bikin ya kendaraan bis yang nggak terlalu besar, nggak apa-apa.
Dari luar nggak apa-apa.
Jadi sasisnya katakanlah dilakukan.
Supaya juga efisien.
Karena kalau kita bangun di sini semuanya.
Harganya menjadi lebih mahal.
Jadi ini intensif kita mulai.
Nah, mindset atau meletakkan dasar-dasar tentang EV ini kita lakukan.
Dan sudah kita coba kemarin, teman-teman yang ke Hannover.
Silahkan cari pabrikan yang mau join di sini.
Karena kalau join itu tidak mudah.
Tapi sekali kalian bisa merebut pasar itu.
Dan potensi pasarnya kan besar sekali bagi Indonesia ini.
Nah, ini sesuatu kebutuhan lah.
Istilahnya Pak Budi, mungkin terakhir ini kan tahun 2020.
Sebentar lagi. Kira-kira PR apa saja yang Menhub harus selesaikan?
Dan yang masih menjadi inilah fokus prioritas satu tahun ke depan ini?
Infrastruktur itu kan bisa dikatakan.
Never ending. Ya.
Kalau rusak harus di maintain.
Makin besar volumenya, kecuali kita kayak negara tertentu yang zero growth.
Ya. Jadi mesti tambah.
Even itu pada negara yang zero growth pun.
Kehendak untuk tetap tinggi.
Nah, kami memulai dari satu yang memang menjadi basic need.
Yang membuat konsep.
Indonesia sentris.
Itu Mbak Desi, kalau kita lihat di Indonesia bagian timur.
Kita jangan ngomong Jawa aja.
Indonesia bagian timur itu konektivitasnya relatif belum kita maksimalkan.
Atau ada disparitas harga.
Makanya PR bagi kami dan berulang-ulang saya ngajak teman-teman.
Itu namanya kapal perintis.
Namanya tol laut.
Itu harus kita letakkan secara baik.
Karena sekarang ini secara komersial.
Pergerakan di Indonesia bagian timur belum ekonomis.
Nah, dari 7 tahun saya jadi menteri.
Kita diinstruksikan Pak Presiden membuat kapal tol laut.
Nah, perlahan-lahan membaik.
Jadi kalau tol laut.
Mana tol lautnya kok nggak datang?
Jadi kan ada suatu kebutuhan.
Nah, kami juga meningkatkan.
Tadinya 2 kali seminggu menjadi 10 hari.
Sehingga ke kota-kota itu menjadi terdistribusi.
Bahkan tahun lalu kami mendapatkan satu temuan yang baik.
Merauke itu sudah gudang pangan.
Jadi seluruh Papua itu kita gerakan dari situ.
Menuju ke titik-titik Papua yang lain.
Mungkin ada pesan terakhir mengenai ini.
Arus balik ini, mudik balik ini.
Saya nggak bosan-bosannya mengingatkan.
Satu yang naik motor A3.
Karena saudara lengah ya.
Dan jangan terlalu banyak orang juga.
Terlalu banyak orang.
Yang mau liburan.
Liburan ke Kopeng, liburan ke Pangandaran.
Tapi terakhir saya terima kasih pada media.
Sangat kooperatif menginformasikan.
Memberikan informasi lebih awal.
Tentang apa policy yang kita lakukan.
Terima kasih, Mbak.
Memang ini tugas kita yang.
Memberikan informasi dan juga tentu saja.
Agar ya masyarakat tahu lah.
Apa yang dilakukan oleh pemerintah saat ini.
Untuk memastikan semuanya itu aman.
Semuanya itu selamat.
Dan juga bahwa infrastrukturnya.
Supaya kita semua bisa mudik.
Dan balik lagi dengan selamat.
Pak Budi, terima kasih atas insight-nya.
Selamat Hari Raya Idul Fitri juga.
Mohon maaf lahir batin.
Dan ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Bersama Menteri Perhubungan kita Budi Karya Sumadi.
Dan juga selamat Hari Raya Idul Fitri.
Bagi para pemirsa, mohon maaf lahir batin.
Dan dari saya, terima kasih atas perhatiannya.
Sampai jumpa. Stay safe. Bye bye.